Gimana sih, kan yang kenek.
Bagaimana mau dapat penumpang lo kalau diem diem aja?
Litan, Bu, litan, litan.
Mari, Bu, mari, Bu, mari, Bu.
Ini badan apa pintu?
Jangan di pintu dong, Dok. Bagaimana mau dapat penumpang kalau di pintu?
Amin ya Allah. Aduh, ini cocok banget nih.
Alhamdulillah, pas banget aku tuh lagi butuh dana gede buat bayar utangnya Adriana.
Kalau sama dia sih udah akrab banget.
Kita satu proyek lagi. Yeay!
Bikin blebeb-blebeb gak sih?
Pakai baju begituan sih mau ketemu Pak Fuad.
Kayak mau ke fish market aja.
Silahkan duduk, silahkan duduk, silahkan duduk. Duduk, duduk.
Pak Fuad bikin kaget aja. Tiba-tiba datang ke kantor.
Lama tapi masih menggaung.
Memang begitu yang kami harapkan, Bu.
Kebetulan kami mau bikin produk iklan ibu-ibu.
Dan yang menjadi modelnya adalah Bu Kety.
Untuk masalah konsep dan produksinya, kami serahkan Bu Marisa.
Dan sekarang saya semakin yakin karena Bu Marisa dan Bu Keti ternyata adalah teman lama.
Dan itu pasti bisa kerjasama dengan baik.
Udah deket banget. Deket.
Bagaimana Bu Marisa?
Tidak diragukan lagi, pasti menggelegar.
Bikin darah mendidih, mendidih.
Duh, gimana ini?
Satu sisi emang aku lagi butuh job biar dapat duit.
Hah, males banget kerja bareng si artis jadul, mantannya si papa lagi.
Gak cocok tau.
Kok gak ada gaung apa-apa ya?
Kalau diam itu biasanya artinya setuju, Pak Fuad.
Oh my Gusti Nu Agung. Yes.
Saya.
Senang sekali bisa bekerja sama dengan perusahaan.
Pak Fuad. Dan bersama.
Sahabat lama saya.
dan bersama sahabat lama saya
Non Reva, kita ambil jalan muter aja ya, Non.
Nyampenya juga cepet kok, Non.
Tuh lihat di depan.
pak edi ini aneh deh
Aneh deh.
Kayak aku tuh naik taksi aja ya.
Mau lewat mana, nanya dulu pendapat penumpangnya.
Kayak seakan-akan tuh argonya jalan aja sih.
Kan kita ngambil jalur yang lain.
Bukan biasanya, Non.
Kalau aku sih yang penting cepet nyampe rumah.
Udah terserah deh mau lewat mana.
Aku percaya juga kok sama Pak Edi.
Aku gak mau kelamaan sih di mobil.
Soalnya HP aku nggak ada.
Jadi kalau emang jalan itu lebih cepet.
Silahkan Pak Edi.
Pak Edi, aku bingung deh.
HP aku tuh.
Kemarin tiba-tiba aja hilang ya.
Dan aku nggak tahu ada di mana.
Terakhir itu di mana ya?
Terus aku cari-cari udah nggak ada Pak Edi. Pak Edi.
Lihat nggak sih HP aku? Siapa tahu jatuh di mobil gitu.
Surti ke mana ya?
Masa kita antar ke kamarnya?
Biarin aja.
Ngasihin itu tuh.
HP-nya Non Reva ketinggalan di mobil.
Kalau gitu kasih saya aja handphonenya.
Kok dikasihin ke nyobes?
Lagian HP itu bisa ganggu konsentrasinya Reva.
Daripada nanti nilainya jelek.
Mau Pak Edi?
Kalau Reva nilainya jelek gara-gara handphone itu?
Ya udah, ini handphone bakal saya simpan sebaik-baiknya.
Tapi ingat, Pak Edi nggak usah bilang sama siapa-siapa.
Kok jadi diminta nyobes sih?
Ntar gimana tuh urusannya?
Kok Bapak tiba-tiba kayak gitu sih?
Enggak, Non. Lagi mikirin bensin, Non. Udah mepet.
Tadi lupa belum beli bensin.
Pak Edi kayaknya yang tutupinin dari gue.
Keputusan ini sudah diambil dan sudah dipertimbangkan.
Dan kami sangat kecewa dengan sikap.
Anda waktu menolak perintah Pak Fuadi waktu itu.
Ya, saya siap menerima apa pun keputusan Bapak.
Dalam rapat ini, kami selaku Dewan Komisaris mencopot Anda dari jabatan Direktur Utama.
Aku gak nyangka mereka bisa mengambil keputusan sedrastis ini.
Gimana Pak Wirawan? Anda menerima keputusannya?
Ya, saya terima, Pak.
Karena saya sudah memahami resikonya ketika saya mendukung anak saya waktu itu.
Ya, ini adalah resiko seorang ayah.
Dan untuk saya, kebahagiaan anak itu yang paling utama, Pak.
Tolong ditandatangani berkas-berkasnya.
Litan, Litan, Litan.
Dok, lu ngomong dong kalau ada orang jangan diem aja.
Gimana sih, kan yang kenek.
Bagaimana mau dapat penumpang lo kalau diem diem aja?
Litan, litan, litan.
Ribu, 2.000, 2.000.
Ini badan apa pintu?
Dok, jangan di pintu dong, Dok.
Bagaimana mau dapat penumpang kalau lu di pintu?
Bisa bisa lu turun dulu.
Gue kira lu udah naik tadi.
Keluar lagi nih makanan gua dari Pak Karim tadi.
Lu teriak dulu dong.
Ayo jalan yuk, yuk.
Pak, ayo Pak.